Itu bukannya si Ari ya?
Kok dia dikejar sama orang?
Jodoh lo marah nih, salahin Raya nih yang ngangkat.
kapan ru rille misuba ketemu ras tech
Telepon dari Ian dong. Ya lu buka.
Lu kan tahu ini handphone gua. Emangnya di tukang
Bubur itu ada orang lain kecuali gua sama lo.
Terus lo maunya langsung dibalikin. Ah, tau gitu gue tinggalin aja tadi di sana, nggak usah gue.
Bantuin lagi. Oh, jadi lu nggak ikhlas? Lu mau imbalan? Susah ngomong sama lu. Aduh, udah apaan sih?
Gue juga capek kali ngomong sama es balok kayak lo. Udah mending sekarang pergi dari sini ya. Dih, siapa juga.
Yang lama-lama di sini. Di, buktinya dari tadi lo betah aja di sini ngoceh mulu. Ya lu dasar cewek aneh.
Udah pergi. Capek gue ngeliat muka lo, bye. Hidung lancip. Gak jelas banget tuh orang, sumpah. Raya, lo lihat.
Gak sih, udah gue bantuin, udah baik-baik gue selamatin tuh HP. Terus dia pergi gitu aja tanpa bilang.
Makasih kek, thank you kek, apa kek. Rese banget sih Ivan ninggalin gua di jalanan sendirian. Mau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
Kok dia dikejar sama orang?
Ntar malem gue yang jemput lo atau lo jemput gue?
Ya ampun Raya, kan gue udah bilang sama lo kalau gue gak mau datang ke pesta ulang tahunnya manusia es balok itu.
Lagian gue juga gak deket deket banget kan sama bokapnya Boy.
Terus bokapnya Boy juga sempet nyuruh gue jauhin Boy.
Jadi gue bingung, aneh banget kan ngapain dia ngundang gue ke acaranya coba.
Terus kalau lo gak datang, gue datang sama siapa? Lo kan tahu gue gak punya teman lagi selain lo di kampus ini.
Aduh, Raya, gue gak mau ikutan ah.
Padahal gue pengen banget datang ke ulang tahunnya Boy.
Secara baru kali ini Boy itu ngundang teman-teman kampus ke ulang tahunnya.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
Gue janji kita gak bakal lama-lama di sana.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
Ya udah, iya.
Gue dateng, tapi demi lo ya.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
Kalau bukan gara-gara lo, ogah gue ikutan begituan.
Seneng banget gue.
Sekarang lo harus jujur ke gue.
Siapa yang nyuruh lo nyuri motor?
Ini semua salah gua.
Gue gak butuh penjelasan lo.
Makanya gua, Ivan, dan Edo setuju.
Karena kita mau bantu pulihin keuangan geng serigala.
Tapi gue gak bisa biarin dia bertingkah seenaknya di geng serigala.
Suruh dia cepat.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
Den Boy.
Wah.
Ini dia anak papa.
Dirapiin, Boy, bajunya.
Itu belum rapi loh.
Ntar aja, Pa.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
Ini kan hari ulang tahun kamu, Boy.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
Begini kan bagus tuh.
Selamat ulang tahun ya, Boy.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
Selama ini terlalu keras sama kamu, Boy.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
Boy pasti gak sabar ketemu gue gak sih?
Aduh, luar biasa anak mama.
Cantik banget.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
Gak sia-sia ya.
Mama panggil Mua alias make up artis terkenal dan mahal buat kamu.
Kamu tuh cetar, tau gak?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
Tata sebenarnya mau banget loh di make upin sama make up artist.
No.
Nanti ya kalau Sila udah jadi istri Crazy Rich level Sultan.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
Kayaknya ada yang kurang dari kamu apa ya, Sila?
kan itu kita beli mahal kalungnya kok kamu gak pakai
Tapi masa gue jujur kalau kalung itu gue balikin ke Reva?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
Kalungnya aku jual, Mam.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
Ke mana kalungnya? Mama cuma mau kalung itu ke mana?
Kita bahasnya nanti aja ya. Kita udah telat.
Nanti Boy kangen sama aku.
Tapi masalahnya mama pengen tahu kok bisa tiba-tiba kamu jual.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
Dan panas banget itu tempatnya.
Ya bahannya.
Kalungnya Sila itu bukannya yang dikasih ke Reva ya?
Jangan berisik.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
Gak boleh, Tata gak boleh salah ngomong.
oh iya sampai yuk